Tulang kering saya udah nyambung lagi.
Tapi kalau jalan masih harus pakai tongkat.
Yang penting bisa jalan lagi.
Gimana kabar saudara kamu yang dulu markir?
Udah dapat kerjaan baru?
Setahu saya belum.
Kalau masih mau, besok dia udah bisa parkir lagi.
Siap, nanti saya kasih tahu dia.
Kalau kamu udah daftar.
Nanti kita bikin materi promo lagi buat di sosmed.
Kamu nanti siapin budget lagi.
Pakai model lagi.
Pakai selebgram lagi.
Kenapa nggak aku aja?
Bukan soal gratisnya.
Aku kurang cantik.
Cantiknya sih udah cukup.
Saya nggak buru-buru pulang.
Pengen lihat mesin cucinya kapan datang.
Tadi udah ada dua yang nanya.
Kapan mesin cucinya datang?
Pertama kamu, terus emak.
Barusan Ceu Edo nanya juga.
Kapan mesin cucinya datang?
Akang bosen jawabnya.
Itu ada lebih dari 150 ribu pengangguran. Ini yang terdata, tidak termasuk.
nanti katanya sambil nganterkan barang ke tempat lain

Dia juga sempat bilang ke saya ada masalah pribadi.
Hari ini malahan nggak bisa dihubungi.
Kita tahu semua.
Bos Raymond gak mungkin aktif dalam beberapa hari.
Tadi kita juga dengar semua.
Bisnis kita dengan Bang Edi jangan sampai lepas.
Bang Edi sudah menjadi pelanggan tetap.
Ini bukan kebiasaan Raymond.
Pasti sedang ada sesuatu.
Saya kasih sedikit toleransi.
Saya tunggu sampai besok.
Kalau Remon nggak kontak saya.
Kita akan gunakan jasa pihak lain.
Saya nggak mau bisnis saya tergantung masalah orang lain.
Tadi saya sudah kirim foto-foto kegiatan hari ini.
Saya sudah terima.
Anggota yang terlibat ada sekitar 30 orang.
Dana pendukung sudah habis.
Digunakan untuk transport dan konsumsi mereka.
agus yang uruskan
agus yang uruskan
Yang urus.
agus yang uruskan
Kamu.
Edi, Agus yang urus.

Kapan uangnya dikasih?
Kita masih bisa ambil uang dari pedagang kaki lima.
Tim marketing saya butuh uang.
Kontak.
Siap.
Kalau ditunggu pasti lama.
Kita pulang dulu aja.
Kita istirahat dulu.
Tapi kalau jalan masih harus pakai tongkat.
Yang penting bisa jalan lagi.
Gimana kabar saudara kamu yang dulu markir?
Udah dapat kerjaan baru?
Setahu saya belum.
Kalau masih mau.
Besok dia udah bisa parkir lagi.
Mang, somainya satu porsi, komplit.
Terus. Terus. Terus. Terus, terus. Terus.
Ngeremnya pelan-pelan atuh.
Kalau ngeremnya pelan-pelan nanti malah kelewat.
Nanti kalau Agus sudah nelpon saya kabarin.